Sepintas, Suci Yahni terlihat seperti calon penumpang yang sedang menunggu keberangkatan kapalnya di Pelabuhan Merak.
Tapi ternyata setelah diperhatikan lebih lama, wanita berusia 40 tahun yang akrab disapa Suci ini selalu berkeliling area Pelabuhan Merak dan menawarkan jasa pijatnya kepada orang-orang sekitar pelabuhan. Ya? Iya, kamu sendirian.
Mbak Suci, aku penasaran. Jadi Mbak Suci biasanya mijat keliling di Pelabuhan Merak.
Sejak kapan tuh?
Udah ada 2 minggu lah. 2 minggu? Iya, pelabuhan apa Bangkau pertama kan, Bangkauheni.
Terus ke Merak.
Terus ke Merak karena dibilang polisi sana ya kan, coba uji ke Merak Ci, di sana rame tempat kapal kan, PT-PT semua katanya ya kan.
Jadi ke sini pertama orang itu saya tawari gitu ya kan, takut gitu, pikirnya saya ini orang pembohong.
Jadi udah saya pijit ya kan, baru Cici minta maaf ya, minta maaf abang ya, nuduh kamu yang enggak-enggak, rupanya kau waras normal katanya gitu.
Dan ternyata ini beneran enak pijatannya Mbak Suci ini. Sampai saya tadi kesakitan, ketahuan ternyata masuk angin.
Tak perlu merogoh kocek yang dalam untuk menikmati pijatannya.
Suci menerima nominal bayaran sukarela dari orang-orang yang menggunakan jasa pijatnya.
Suci menerima bayaran di kisaran 25 hingga 100 ribu rupiah sekali pijat per orang.
Bahkan saat arus mudik dan arus balik di Pelabuhan Merak, dalam sehari ia bisa meraup keuntungan hingga Rp300.000.
Biasanya, Suci menawarkan jasa pijat keliling di depan restoran yang buka 24 jam di area Jawa dan Sumatera dengan keuntungan Rp150.000 per hari.
Untuk berpindah tempat, Suci meminta tumpangan kepada kendaraan truk yang melintas di jalanan dan area pelabuhan.
Suci sendiri sebenarnya adalah warga kota Medan yang kini hidup sebatang kara dan berpindah-pindah menjadi tukang pijat keliling untuk menafkahi hidupnya.